Kerusakan yang terjadi pada tiang penyangga underpass yang berada di depan pusat perbelanjaan Pondok Indah sudah diperbaiki.
Sebelumnya kerusakan yang diduga diakibatkan oleh benturan kendaraan itu sempat menarik perhatian warga.
Hari Sabtu sekitar pukul 10 pagi, beberapa petugas dari Satgas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta menambal seluruh penutup tiang penyangga jalan yang melintas di atas underpass Pondok Indah.
Kerusakan yang terjadi pada selubung tiang penyangga jalan ini sebelumnya sempat menarik perhatian warga Jakarta.
Pekerjaan ini memang hanya untuk memperbaiki selubung penutup tiang jalan, tanpa melakukan penguatan terhadap tiang jalan itu sendiri.
Kerusakan pada selubung tiang penyangga ini diperkirakan tidak mempengaruhi kekuatan pada tiang-tiang penyangga tersebut.
Walaupun disinyalir, kerusakan pada dinding selubung tiang penyangga tersebut disebabkan oleh benturan kendaraan.
Permukaan kolom yang kelihatan itu pun tidak mulus, tapi itu tidak masalah sebetulnya.
Yang kemarin itu dibilang pecah atau somplak ya, itu hanya casing saja.
Selanjutnya, underpass maupun jalanan yang merentang di atasnya.
Yang mulai digunakan pada tahun 2005 dan umumnya dirancang untuk tahan selama 100 tahun ini aman untuk digunakan oleh para pengguna jalan.